Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian telah menurunkan tim cybercrime.
Untuk mencari penyebar isu ajakan menarik uang secara besar-besaran dari bank.
Saat aksi damai ketiga nanti.
Kapolri menyatakan kabar yang tersebar melalui media sosial tersebut.
Merupakan berita bohong.
Kapolri juga memastikan tidak ada kerusuhan pada aksi damai ketiga mendatang.
Dan menjamin kondisi Indonesia secara umum dalam situasi aman.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir dengan isu-isu yang berkembang di media sosial.
Ada beredar di media sosial ya tentang adanya berita bahwa masyarakat.
Agar mengambil uang ya, rush ya, di bank-bank karena nanti akan ada kerusuhan lain-lain.
Itu sudah beredar di masyarakat.
Saya nyatakan itu adalah hoax.
Karena sumbernya tidak jelas, faktanya juga tidak ada.
Jadi keadaan Indonesia saat ini sangat aman.
Ajakan untuk rush mengambil uang di bank itu tidak benar dan itu provokatif.
Dan kami dari kepolisian akan melacaknya.
Kita akan lacak ya, dan kita akan melakukan penangkapan.